Selamat malam, Pak.
Kami dari pihak kepolisian mendapatkan laporan.
Kalau ada anak hilang.
Pak, mungkin Bapak juga tahu tentang anak saya satu lagi yang masih belum ditemukan kan?
Boleh kami tahu bagaimana kronologis kejadiannya?
Sekarang apa yang dirasa Pak?
Adakah bagian yang sakit di tubuh Bapak?
Ya, Gak masalah.
Hati-hati, Pak. Ya, thank you, thank you. Ah. Ya, saya nggak apa-apa.
Baik, kalau begitu saya buatkan resep dulu ya, Pak.
Ya, makasih.
terima kasih dong
Saya harus cari Askara sama Rena.
Pak, tolong Pak, jangan dulu, Pak.
Sebaiknya Bapak istirahat dulu sampai Bapak sehat, Pak.
Saya harus pastikan anak saya kedua-duanya itu baik-baik aja.
Kesehatan Bapak juga penting, Pak.
Tapi kedua anak saya lebih penting.
Perempuan sama anak itu gimana kondisinya?
Oh, di sebelah kita, Pak.
Sedang diperiksa oleh dokter.
Tadi saya melihat kayak.
Bapak sudah mengenal sebelumnya dengan
Sewaktu saya di pulau.
Saya gak punya banyak waktu, Ren.
Saya harus cari Rena sama sekarang.
Saya harus ke mall.
Saya harus cari Rena sama sekarang.
Tapi saya melihat tadi.
Kondisi Bapak kurang baik, Pak.
Kita harus periksa dulu, Pak.
Semuanya di rumah sakit ini.
Elsa belum kasih kabar sama sekali.
Saya nggak peduli kondisi saya.
Yang saya pedulin kondisi anak saya.
Jangan seperti itu, Pak.
Memang ada beberapa luka pada bagian tubuhnya.
Seperti pada wajah,
Tapi overall kondisi ibu baik.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Makasih, dok, ya.
Suster, tolong jaga di sini dulu.
Saya mau ke depan.
Aku.
Ya udah, Kayla gak usah nangis lagi ya.
Tadi Kayla dengar kan kata dokter.
Kalau mama itu baik baik aja.
Mama bakal sembuh kok.
Kalau Om boleh tahu.
Aku kabur dari papa.
Sekarang saya harus cari Rena dulu. Habis itu sekalian saya cari Askara.
Kamu di sini temenin siapa? Nia sama Kayla ya.
Mereka butuh orang untuk menemani mereka. Biar rumah sakit dibayar dulu.
Pak, tolong Pak. Apa Bapak yakin dengan kondisi Bapak seperti ini?
Kamu saya telepon dari tadi kenapa baru ngabarin sih?
Mirna sama Riza juga ditelepon juga gak diangkat-angkat. Kenapa?
Sebelumnya saya mau minta maaf sama kamu, Al.
Saya, Mirna dan Riza.
Kita udah berusaha.
Rena sampai sekarang belum ketemu Al.
Saya benar-benar nyesel, Al. Saya minta maaf ya.
Saya udah lalai, Al.
Apa yang saya takutkan benar-benar terjadi kan sekarang.
Ya Allah, lindungi anak saya Rena dan Askara ya Allah.
Kamu tunggu di sini.

kamu tunggu di itu

Apa yang terjadi sama kamu, sayang?
Papa harus segera menemukan kamu.
Kamu gak boleh jauh dari papa.
Kita sudah sama-sama janji akan selalu sama-sama sayang.
Kita harus terus sama-sama.
Sampai adik kamu ketemu Askara.
Kami khawatir kondisi anak Bapak akan semakin memburuk.
Untuk itu, kami akan segera melakukan tindakan operasi.
Silakan Bapak urus.
Karena ada beberapa surat yang harus ditandatangani.
Kenapa urusannya bisa jadi panjang begini?
Jangan bikin mama takut dong.
Aduh, Mas Indra belum pulang lagi.
Kamu diam dulu ya. Ya sayang ya.
Kita minta beliin obat ya sayang ya.
Sudah, kamu diam dulu ya.
Udah dong sayang, udah.
Ceritain ke saya.
Tadi Rena sama saya. Tapi nggak tahu kenapa dia tiba-tiba pergi.
Saya sempat ngeliat dia dan ngejar dia, tapi saya nggak bisa, saya kehilangan jejaknya.
Nggak ada orang yang tiba-tiba pergi itu nggak ada ya.
Pasti ada alasannya.
Saya sempat ngeliat Reina, dia kayak ngejar orang. Tapi saya nggak tahu orang itu siapa.
Saya minta maaf ya, Al. Saya yang salah.
Harusnya saya yang jaga Rena, tapi saya lalai. Saya juga minta maaf, Pak.
Saya lalai, Pak, jaga Reina.
Kamu udah cari ke mana?
Saya sudah cari ke semua sudut di mall ini, Pak. Dan saya juga
Sudah minta tolong operator untuk cari informasi.
Cari tahu tentang Rena, tapi tidak ada satupun yang melihat Rena, Pak.
Ya Allah, ini Askara belum ketemu. Kenapa sekarang Rena juga harus hilang?
Kenapa cobaan ini datang bertubi-tubi untuk saya, ya Allah?
Aduh, jam segini belum dapat juga.
Duh, gimana ya? Apa gue balik aja ya?
Lagi ngapain mereka?
Itu kan perempuan yang tadi. Jangan-jangan dia lapor lagi sama satpam. Aduh, bisa kacau kalau perempuan itu ngeliat gua.
Bantu saya.
Lagi.
Kamu kalau mau istirahat, istirahat. Bantu saya cari.
Mas, kamu tuh di mana sih? Dari tadi kok nggak pulang-pulang?
Ini aku sudah di rumah. Terus sekarang Abizar lagi sakit, Mas. Badannya demam.
Loh, kok sakit? Tadi nggak apa-apa.

Makanya kamu buruan pulang ya.
Kasian loh dia dari tadi tuh nangis.
Dikasih susu juga gak mau.
Yaudah, yaudah, ya, aku pulang sekarang. Ya.
Belum ada jawaban dari Mbak Mirna.
Iya, cuma gak diangkat-angkat sama Mbak Mirna, Bu.
Ini sekarang udah jam berapa?
Terus saya telepon Elsa juga nggak.
Diangkat. Terus kamu telepon Mirna juga nggak diangkat lagi. Pada ngapain sebenarnya? Ini Kiki lagi.
Coba telepon Pak Riza sebentar ya, Bu ya. Ya, coba telepon Riza. Sama Pak Riza juga. Makanya. Coba coba Kiki telepon Mbak.
Mirna lagi, Bu, bentar satu kali lagi. Kenapa ya perasaan saya tuh nggak enak banget deh. Mbak Mirna, ya halo Mbak Mirna, Mbak Mirna di mana ini ibunya?
Halo Mir, Mir, Mir, kamu di mana aja dari tadi teleponin nggak bisa?
Mir, kamu kenapa? Kenapa nangis? Ada apa?
Mir, kamu tenang dulu. Kamu kenapa nangis? Ada apa? Rena, Bu. Rena hilang di

Ibu, ibu.
Ibu tadi barusan habis telepon Mbak Mirna, terus habis itu Mbak Mirna bilang kalau ada yang hilang.
Cuma Kiki nggak tahu itu apa yang hilang terus ibu pingsan.
Ambilin minyak kayu putih di kamar Kiki cepetan.
Pak, aku lalai, Pak. Aku nggak bisa jagain Reina.
Udah, kamu tenang dulu.
Oke, papa mama ke sana sekarang deh ya.
Megapolis Mall.
Ibu, ibu bangun ibu.
Ibu, ibu bangun.
Ibu dengerin Kiki, Ibu.
Ibu tadi kenapa, Ibu?
Alhamdulillah.
Saya nggak mau minum.
Tadi Mirna bilang begitu sih. Astagfirullah.
Aduh ya Allah.
Ini kenapa cobaan bertubi-tubi begini ya Allah?
Ibu, ibu dengerin Kiki.
Ibu dengerin Kiki.
Ibu sekarang tenang.
Ibu jangan panik.
Di sana kan ada Mbak Mirna.
Ada Elsa, ada Mirna, ada Riza semuanya.
Saya mau cari ke mall.
Ibu, ibu, sebentar.
Ibu percaya Kiki pasti.
Bakal nemuin Reina, Bu.
Mereka ada bertiga aja.
Saya mau ke mall sekarang.
tolong bantu saya beri
Bentar dulu, Ibu.
Baru si.
Kalau di jalan.
Iya, kita abis ini langsung berangkat ke mall.
Tenangin dulu, Ibu tenangin dulu.
Kalau Ibu tenang, baru kita berangkat ke mall, oke?
Nanti siapin mobil ya.
Nanti siapin sepatu saya juga saya mohon.
Baik, Bu Rosa.
Bagaimana kondisinya, dok?
Perlu saya informasikan, Pak.
Dampak benturan yang dialami oleh anak Bapak cukup buruk.
Seburuk apa, dokter?
Kemungkinan ada syaraf motoriknya yang terganggu.
Tapi kami akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Jadi tidak bisa dipastikan sekarang, Pak.
Terima kasih, dokter.
Kamu mengingatkan saya sama Kayla.
Anak saya sendiri satu-satunya.
Anak yang saya dapatkan bukan dari istri saya yang sah.
Ya, mungkin jalannya memang harus seperti itu.
Kayla begitu penting buat saya.
Tapi sekarang dia dibawa pergi oleh ibunya.
Sampai kapan saya harus terus mengejarnya?
Kapan saya bisa menemukan?
Saat kamu terkapar, tak berdaya di depan mobil.
Bagaimana kalau Kayla yang ditabrak oleh orang tak dikenal dan ditinggal begitu aja?
Saya sebagai orang tuanya pasti akan sangat sedih sekali.
Saya akan sangat.
Kalau sampai hal itu terjadi.
Dan saya yakin.
Orang tua kamu pasti akan juga seperti itu.
Kalau saya melakukan hal yang sama.
Meninggalkan kamu begitu aja di jalan.
Orang tua kamu pasti akan marah.
Dan sangat sedih sekali.
Saya sudah sangat merasa bersalah sama kamu.
Saya sangat merasa bersalah sama orang tua kamu.
Mungkin ini salah satu cara saya minta maaf ke kamu.
Kamu ke rumah sakit.
Saya sudah melakukan hal yang fatal.
Saya sudah melukai kamu.
Membuat kamu menderita.

dan saya juga
Saya.
dan saya juga
dan saya juga
dan saya juga
dan saya juga
Seharusnya saya tinggalkan dia di sini.
Toh sudah ada ahlinya yang menangani dia.
Tapi dia seperti memohon.
Memohon untuk diselamatkan.
dan saya juga
sudah mediakan mau pergi ke tenha
diangkat religion km di jepang
nak hal bunyi
dan gia tarif
Belum pernah saya merasa sangat bersalah seperti ini kepada siapa pun.
Gimana kalau kondisi anak itu memburuk?
Apa yang harus saya lakukan?
Kamu gak apa-apa?
Gak ada yang luka kan?
Gak ada, Ma.
Tadi ada om baik yang anterin kita di sini.
Aku bertemu Al.
Om yang tadi mana?
Lagi pergi, gak tahu di mana.
Aku gak pernah nyangka.
Aku bisa ketemu Al lagi.
Mau apa dia di sini?
Kok dicabut?
Dia pasti ada di sini.
Untuk mengambil Kayla dari aku.
Gak akan aku biarin.
aku gak boleh zegelin
Boleh pasrah gitu aja. Aku harus pergi dari sini tanpa sepengetahuan Mas Permadi.
Apa saya harus hubungi keluarga anak itu? Tapi dia anak siapa saya juga nggak tahu. Jadi saya
Harus tunggu supaya anak itu sadar dulu, baru bisa saya tanya siapa orang tuanya. Tapi kalau orang tua
Anak itu marah dan nuntut saya bagaimana? Saya harus bilang apa? Tapi ini sepertinya aman.
Ada yang tahu soal kecelakaan ini. Nggak ada saksi. Jadi kalau ditanya macam-macam saya bisa berkelit.
Bilang aja saya cuma menolong. Itu cara yang terbaik. Daripada urusannya jadi panjang.
Kamu gak becus. Udah. Kalian berdua secepatnya ke rumah sakit. Sekarang.
Oh ya, terima kasih.
Selamat malam, Pak.
Kami dari pihak kepolisian mendapatkan laporan kalau ada anak hilang.
Pak, mungkin Bapak juga tahu tentang anak saya satu lagi yang masih belum ditemukan kan?
Boleh kami tahu bagaimana kronologis kejadiannya?
Pak, saya tante dari Reina. Reina itu keponakan saya.
Tadi saya sama keponakan saya, sama susternya juga, dan ada Riza juga.
Dan saat itu saya dapat telepon dan memang untuk pengawasannya itu longgar.
Dan setelah saya selesai telepon, tiba-tiba saya melihat Rena sudah tidak ada.
Saya udah coba untuk cari Rena ke mana-mana, tapi tetap aja nggak ketemu, Pak.
Apa Ibu sudah menelpon pihak keluarga atau teman-temannya?
Sudah, saya sudah coba untuk hubungi beberapa pihak keluarga, tapi masih belum ada kabar dari Reina.
Akhir-akhir ini banyak sekali kasus anak hilang.
Memang sedang marak sekali penculik terhadap anak.
Kami khawatir ada indikasi mengarah ke sana.
Saya mohon tolong bantu kami ya, Pak ya. Tolong bantu temukan anak saya. Bapak tenang aja ya. Kami akan.
Ada informasi kami akan kabari.
Baik kalau begitu kami permisi.
Harusnya gue gak ngajak Rena ke tempat yang rame.
Gue juga harusnya minta Mirna buat ngawasin Rena.
Kenapa gue bego banget sih?
Ya Allah, tolong lindungi Rena.
Ya Allah, di mana pun dia berada.
Aduh, kenapa gue bisa lalai banget sih?
Yang ngasih tau mama ke sini siapa?
Mama tahu, mama dengar kabar.
Aku yang salah.
Aku tadi sama Reina.
Terus aku dapet telepon.
Dan tiba-tiba pas aku lihat.
Rena udah gak ada.

Aku udah cari ke mana-mana.
Ini gimana sih?
Karena ada kamu berdua.
Saya minta kamu jagain.
Kenapa bisa sampai lepas begitu renanya?
Saya tadi sama Riza disuruh ambil mobil.
Untuk tunggu di lobi.
Saya udah bilang saya mau temenin.
Tapi katanya nggak usah, Bu.
Terus gak lama.
Saya minta.
Ini kenapa kejadian bertubi-tubi?
Kita baru saja ditinggal Andin.
Askara belum ketemu.
terus sekarang rena ilang
mak skipin kau itu parlour
terima kasih untuk siapkan saya
Kantor polisi. Karena berita.
aku betul betul berharap berharap samamu
Maaf ya, jangan diliput dulu ya.
soalnya ada kepentingan keluarga
Saya mohon Bapak, Ibu, Bu.
Mohon pengertiannya.
Gimana kalau kita makan malam bareng?
Pak Nino nggak murung terus.
Gak ada masalah lain sih sebenarnya.
Ya, maka dari itu.
Refresh pikiran Pak Nino.
Biar Pak Nino tahu langkah selanjutnya gimana.
Untuk mendapatkan Rena kembali.
Ya boleh juga.
Anda ditungguin sama Diandra di rumah.
Pulang dengan tepat waktu.
Berita terbaru malam ini.
Dilaporkan bahwa Rena Putri Alfahri.
Putri dari Bapak Aldebaran Alfahri.
Telah hilang di Megapolis Mall.
Sampai saat ini belum ada keterangan resmi.
Ataupun kronologis kejadiannya.
Tampak di lokasi kejadian telah berkumpul.
Keluarga, dan juga pihak kepolisian.